Jadi nggak nih sama Om Sal kita pergi?
Nyari kucing buat diadopsi.
Mama pilihin baju dulu ya.
Rena kan mau keluar kan.
Rena mau cari kucing kan?
Ganti baju ya.
Pakai baju ini nggak apa-apa?
Kamu masih ingat Encus nggak?
Ditemenin sama Encus.
Ke mana pun Rena pergi.
Dan Ancus gak pernah ke mana-mana.
Alhamdulillah Rena masih ingat sama ncusnya.
Sekarang gini maksud mama.
Rena, kamu pergi.
Boleh kan Ancus ikut nemenin Rena?
Masa Ancus gak diajak?
Kita tuh kan kayak sepatu.
Sepatu kalau satu nggak dipakai kan gak enak.
Kenapa sih harus selalu bikin masalah?
Mending aku telepon pengacara aja.
Saya pengen ketemu dengan Bapak.
Ada yang pengen dibicarakan.
Berarti daerah Jakarta Selatan ya?
Baik, sampai ketemu ya.
Saya berangkat sekarang.
Mau ketemu pengacara aku, Ma.
Jadi niat kamu tetap ya?
Mau melanjutkan rencana perceraian sama Elsa.
Kondisi Rena kayak begini bikin aku kepikiran terus.
Dan apa yang terlintas di benak aku ini cuma.
Masalah yang disebabkan sama Elsa aja terus.
Aku nggak bisa lama-lama kayak begini terus, Ma.
Waktu itu Pak.
Mau terima mungkin.
Perceraian ini bisa lebih cepat.
Makanya aku mau ketemu pengacara aku.
Mau ngomongin kelanjutan bagaimana.
Dokumen dokumen aku yang hilang kemarin.
Apa bisa dipercepat prosesnya?
Aku pengen buru-buru.
Kelarin urusan aku dengan Elsa.
Aku pamit ya, Ma.
Mama sembunyiin surat-surat itu.
Sekuat tenaga juga kamu.
Buru-buru ingin bercerai.
Aduh, apa yang harus aku lakukan?
Supaya bisa menangguhkan rencana perceraiannya.
Apa aku telepon Bu Sarah ya?
Ya, ya, ya, aku tanya Bu Sarah.
Nomor yang Anda tuju.
Sedang tidak aktif.
Teleponnya nggak aktif lagi.
Aduh, aku harus gimana?

Aku telepon Elsa aja buat ketemu.
Ada apa, Mah, nelfon aku, Mah?
Sa, kalau kita ketemu, kamu ada waktu nggak?
Kita ketemuan di cafe ya, Sa.
Nanti Mama kirim share locnya.
Yaudah, Mama tunggu di sana ya.
Kok tumben-tumbenan ya?
Mama ngajak gue ketemu.
Ada apa ya?
Apa jangan-jangan mama juga mau marahin gue kayak mama papa di sini?
Kayaknya nggak usah pamit deh.
Nanti tinggal chat aja.
Gue mau keluar.
Kasian sih sama Mirna tadi mukanya melas banget.
Udah baikan tapi.
Tadi Rena udah senyum, terus dia ngangguk.
Dan sekarang lagi digantiin baju sama Mirna.
Kasian juga ya ngeliat Mirna.
Sedih gitu.
Tapi kondisi Rena pada saat ini memang masih lebih hati-hati ya.
Terlihat banget dari matanya dia masih takut, Ma.
Kalau boleh tahu.
Setelah yang tadi nanti akan ada pertemuan lagi nggak sama psikolognya?
Ya memang perlu banget sih itu, Tante.
Insya Allah ya, bertahap.
Nanti Rena bisa kembali ceria lagi seperti dulu.
Seperti yang aku lihat di video-video yang Aldebaran kirim.
Nanti kalau Rena udah pergi sama Sal, aku boleh jenguk kamar gak sih?
Karena gini, aku gak enak sama dia.
Dan bahkan nolongin aku udah dua kali.
Dan memang kamu harus jenguk dia sih.
Dan kita belum sempat mengucapkan rasa terima kasih.
Mama juga masih kepikiran sih, kasian juga Pak Amar.
Dia sampai terluka segitunya ya.
Ya, terus nanti Mirna boleh ya ikut sama kamu sama Rena.
Boleh, boleh, boleh tante, boleh banget.
Mirna itu yang ketemu depan tadi ya?
Ya, oke. Boleh, boleh. Boleh banget, no problem.
Boleh jadi kalian pergi bertiga.
Jadi mama mau nemenin kamu.
Terserah mama, kamu mau?
Mama juga mau personally say thank you ke Pak Amar.
Ya, tante sama Andin pergi aja berdua.
Pokoknya aku sama Rena pasti bakal bersenang-senang berdua.
Eh, jadinya bertiga ya?
Sama Suster Mira. Oke.
Bertiga, kita akan bersenang-senang. Tenang.
Walaupun kedatangan kamu nih, like sedikit mengejutkan buat kami semua di sini.
Kamu membuat Reina membaik kondisinya.
Walaupun dengan sedikit insiden kucing tadi tuh.
Sama tante dibahas lagi, aku udah hampir lupa loh tante sama kucing itu.
Tapi ya sama-sama Tante, dengan senang hati, Din.
Namanya juga om paling favorit ya, mau gimana ya?
Ya kan? Udah seperti oase di padang pasir belum?
Mana nih makanan ini oase banget nih, kering banget di meja.
Iga kesukaan Mas Al, ya kan Mas Al?
Bukan kesukaan lagi, Ki, ini mah favorit.
Ini kan sop iga yang paling legend dari Pondok Pelita ini.
Aduh, wanginya aja menggugah.
Tapi Tante, kayaknya ada yang kurang deh, Tante.
Oh ya ampun, Bu. Iya bener.
Kiki lupa itunya, apa namanya, emping sama sambal.
Aksesoris sama mangkok semuanya, Ki.
Tapi ya ngomongin sop iga, aku jadi ingat waktu itu kan lagi pengen banget sama sop iga kan.
Lagi ngidam banget nih sama sop iga legendnya Pondok Pelita ini.
Terus minta bawain sama Aldebaran, dibawain.
Selama 3 hari tuh aku di Sydney, makannya cuma ini doang.
Sampai kuah-kuahnya aku panasin lagi, panasin.
Ya ampun, kasihan amat sih kamu.
Yang waktu Al bawa ke Australia.
makanya tadi mas dha bilang sampai sayang kan ngebawain kuahnya
Nah itu, Bu.
Kalau udah sayang itu kan berawal dari perut menjalar ke hati itu.
Yes, betul Mas ya.
Ini sambelnya, sambal sambal sambal.
Ini, terus ini sama.
Nah, Bu, ini emping melinjo ya, terbuat dari belinjo, Bu.
Ya itu, silakan. Ki. Ya, Mbak.
Kalau ikut ke rumah sakit sama Mbak Andin.
Makasih ya Kakak Rena udah nerima suster lagi jadi susternya kakak. Ya, mau kan maafin.
Aku yang minta maaf, Sus. Aku berterima kasih. Sus selalu ada buat aku. Oh. Oh. Pokoknya.
Suster janji, ke mana pun Rena pergi, Suster selalu ada buat Rena. Pokoknya harus terus jagain Rena, ya.
Kita cari kucing sama Om Sal yuk, Cus. Ayo, kita let's go. Yuk. Yuk.
Sia, gue jadi parno gini naik taksi. Takut Ricky yang lagi supirin gue.
Kita nggak usah lewat tol ya, Bu. Kenapa ya? Soalnya di tol macet panjang, Bu.
Ya udah deh, terserah. Aduh, kenapa terserah sih? Ntar gue malah dibawa lewat jalan yang ada Ricky.
Lagi nungguin gue lagi. Sial emang nih si Ricky. Semua yang dilakuin jadi gue yang kena apesnya.

Enakan ya aku.
Pa, aku keluar ketemu sama Mama Chandra. Beliau minta ketemu.
Aku sendiri aja deh ke tempatnya Pak Amar.
Enak banget, Tante.
Aku cuma kepikiran aja dari tadi aku sampai di Pondok Pelita, aku.
Belum ada sama sekali ngomong soal musibah yang menimpa Al.
Din, aku benar-benar nggak bisa ke Jakarta.
Ya mau gimana, semua udah terjadi kan.
Padahal aku sama Al itu udah janjian mau ketemu di New York.
Karena aku tahu.

Dia lagi pengen ke Chicago kan.
Ya udah gak usah dibahas lagi.
Lagi makan.
Ya walaupun pasti berat lah.
Tapi harus dilepasin perasaan itu.
Al juga pasti kan pengennya kita ngelanjutin hidup dengan tenang kan.
Aku yakin juga Mas Al, kita nggak mau ada di titik ini terus.
Kita terus melanjutkan hidup.
Dan memang itu spirit yang selalu.
Ditanamkan sama Al kepada kita semua di sini.
Kita mengenang dia.
Ya paling saat ini yang sering kita lakuin adalah berdoa.
Sekaligus mengikhlaskan.
Ih, ponakannya Om Sal cantik banget.
Habis ganti baju ya.
Mas, yang tadi.
Kamu udah siap?
Ada denger sesuatu gak sih?
Ada suara perut keroncongan.
Butuh makanan biar kuat badannya.
Nah, dari situ tuh.
Jadi kayaknya harus makan dulu biar badannya kuat.
Baru kita berangkat cari kucing.
Mau Om suapin?
Gak usah, sini sama mama yuk.
Mama yang suapin sini.
nah yuk ya
Ayo.
Syukurlah Reina sekarang sedikit-sedikit sudah membuka dirinya dengan orang lain.
Meskipun terkadang dia masih sedikit enggan disentuh selain dengan mamanya.
Makan yang banyak ya.
Yuk, makan yang banyak ya.
Ya gitu, biar badannya kuat.
Kamu memang gak pernah berubah ya.
Sayang, nanti kalau kamu pergi sama Om Sal, Mama boleh minta izin dulu nggak untuk
Ke rumah sakit jenguk Om Amar.
Selamat siang, Pak Nino. Siang, siang, siang. Silakan. Maaf.
Jadwal Bapak? Enggak, Pak. Pas kebetulan lagi nggak ganggu. Oke. Sebelum kita mulai ke topik pembahasan.
Ada yang mau dipesan nggak? Kita Oh ya. Maaf Pak Nino, kita meeting di sini karena kalau anak dan istri saya.
Ada kegiatan di sini. Jadi kemungkinan bisa meeting di kantor saya gitu. Dan kebetulan.
Saya ada janji sama klien lain, Pak Nino. Waduh, kayaknya sibuk banget. Sekali lagi maaf kalau waktunya saya.
Ganggu ya. Enggak masalah, Pak Nino. Silakan jika ada yang pesan. Bapak mau pesan sesuatu? Terserah Pak Nino aja.
Oh, saya cuma mau kopi-kopi aja. Sama, saya kopi hitam ya. Baik, ditunggu ya, Pak. Ya, terima kasih.
Oke, kita langsung ke topik pembahasan aja ya. Sebenarnya saya mau meeting dengan Bapak ini.
Karena pengen tahu perkembangan.
Dokumen-dokumen saya yang kemarin sempat hilang. Karena saya ingin cepat-cepat.
Mengurus perceraian saya. Kira-kira perkembangannya udah seperti apa, Pak? Seperti yang kita pahami, Pak.
Nino. Tim saya sedang mengurus surat nikah Pak Nino yang kemarin hilang dan membutuhkan waktu cukup.
Lama. Ya, Pak Nino tahulah birokrasinya seperti apa. Rena, sayang. Sayang kenapa sayang? Hah? Sini sayang sama susternya nak.
Jadi nggak nih sama Om Sal kita pergi nyari kucing buat diadopsi?
Sama Om Sal yuk. Kita nyari kucing yuk.
Nah, yuk sama Om Sal ya. Oke, kita cari kucing buat diadopsi.

Ya dah ya, sama masal aja di les goyang langsung senyum. Lah tadi sama gue susah banget, gak mau, keburu dah.
Astagfirullahaladzim. Mau apaan sih barusan gue? Harusnya gue alhamdulillah dong. Rena udah mau sama orang lain, termasuk Mas Sal. Kan Mas Sal orangnya baik. Ya udah, kalau gitu kita jalan sekarang gimana? Mau? Mau. Mau. Oke. Kita pamit dulu, Tante.
Jalan dulu ya.
Ya.
Disupirin sama Riza aja ya. Bilang sama Riza nanti.
Gak usah, Tante, aku masih hafal jalanan kok, tenang.
International SIM-nya ada.
Iya, aman, aku nyetir sendiri pokoknya. Kan ada Mirna juga.
Saya jadi ikutin ya.
Sih lagi sama Rena.
Pamit ya, Bu Bos.
Berhenti di sini aja.
Saya turun di sini aja.
Sebentar, Bu, saya mau parkir dulu.
Enggak, saya mau turun di sini aja.
Soalnya saya kan cuma mau parkir aja.
Supaya keluarnya nanti gampang.
Saya emang agak parno sih karena pernah kejadian.
Yang gak enak lah sama taksi.
Tenang aja, Bu.
Setiap taksi di perusahaan kami memiliki CCTV.
Jadi semua terekam dan tersimpan di database perusahaan kami.
Jadi harusnya taksi kemarin juga bisa buktiin dong.
Kalau gue emang gak berpihak ke Nino.
Karena Nino masih berpikir gue bohong.
Pantesan polisi bebasin gue.
Ya karena dari CCTV taksi itu gue nggak terbukti kerjasama.
Aplikasi. Terima kasih, Bu.
Maaf ya, Ma, nunggu lama.
Gak apa-apa kok, mama juga baru sampai.
Jadi tujuan mama buat ketemu sama aku bukan buat bawa kabar buruk kan, Ma?
Perceraian itu aja udah.
Buruk banget menurut aku, Ma.
Ini soal perceraian kamu.
Jadi Nino itu sedang ketemu sama pengacaranya.
Ya, dia tetap nekat ingin menceraikan kamu secepatnya.
Mama sih udah berusaha semampu mama.
Supaya ya jangan sampai perceraian kalian terjadi.
Sa.
Kamu tahu kan Nino gimana?
Aku beneran takut, Ma.
Ini nggak dipercepat aja aku takut banget.
Apalagi dipercepat, Ma.
Bisa batalin niat Nino untuk menceraikan aku.
Aku salah, Ma.
Tapi sekarang aku udah nyerah, mah.
Tapi aku juga gak mau dicerain sama Nino.
Mama pun sebenarnya udah berusaha, Sa.
Mama udah menyembunyikan surat-suratnya.
Tapi Nino ternyata menggunakan cara lain.
Tapi mungkin bukan kali ya, Ma.
Dari kantor pengacara.
Yang handle perceraian saya dan Nino.
Buat apa ya?
Butuh tanda tangan saya untuk.
Untuk surat-surat kehilangan?
Itu tidak akan pernah terjadi.
Saya tidak akan tanda tangani itu.
Karena saya tidak mau diceraikan Nino.
Ini Nino pakai pengacara.
Pak Amar apa?
Oh, bukan, Sa.
Jadi ini pengacara yang lama.
Jadi Nino kontak.
Ke pengacara ini mungkin karena.
Memang berkas-berkasnya hilang, Sa.
Berkas-berkasnya hilang, mah.
Ya bagus dong, Ma.
Ya kalau bisa jangan sampai ketemu.
Sampai kapan pun, Ma.
Jadi Nino ingin.
Mengurus perceraian kamu dengan cepat.
Mukanya cemas begitu sih?
Udah, kamu gak usah khawatir.
Rena kan lagi pergi sama Sal sama Mirna.
Nah, itu yang buat aku cemas.
Kalau dia kenapa-napa gimana?
Rena pergi sama mereka.
Sekarang ini gak begitu terlalu dekat sama Reina.
Dan lagi mencoba untuk mendekati lagi.
Aku takut Rena tiba-tiba teriak, Ma.
Atau nggak Rena ke-trigger aja.
Mama bilang kalau sampai ada apa-apa sama Rena.
Mama minta sama Sal untuk text mama.
Atau text kamu.
Udah kamu gak usah khawatir ya.
Ya, lagian kita juga kasih kesempatan lah.
Buat si Mirna sama Rena.
Untuk quality time ya, supaya bisa deket lagi.
Ya kayak modelan Roy gitulah dia.
Kamu mesti percaya sama dia.
Ya, itu aku kagum sih.
Meskipun kadang aku takut.
Rahasia yang selama ini aku simpan rapat-rapat.
Akan diketahui oleh Sal.
Suatu saat nanti.
Jadi Rena udah.
Tahu belum?
Mau milih kucing yang mana nanti buat dibawa pulang.
Mau adopsi kucing yang kayak apa?
Mau yang bulunya pendek.
Ekornya panjang, ekornya pendek.
Mau yang mana?
Kalau dari yang kita lihat di internet.
Mama.
Lucu deh.
Kamu lebih lucu.
kucing yang dipon tadi itu lucu banget
Kucing yang di pohon tadi itu lucu banget.
Oke, kita nanti cari ya.
Pas begitu sampai di sana.
Kita cari yang mirip sama yang di pohon.
Kayaknya sih bakal ada di sana.
Pasti di sana.
Pasti banyak di sana.
Itu bukan orang jahat kok.
Oh, dia cuma minta uang receh.
Nggak usah takut ada Om Sal.
Tuh liatin tuh udah pergi tuh orangnya tuh.
Tuh orangnya juga udah pergi.
Bukan orang jahat, bukan.
Oke, sekarang biar lebih safe lagi.
Gimana kalau kita pegangan tangan sampai di tempat adopsi kucing nanti?